Wayang kulit dengan warna cat mungkin sudah biasa. Namun apa jadinya jika wayang kulit berlapiskan emas?
Ya, kerajinan inilah yang membuat Isyanto kini kebanjiran pesanan.
Penasaran seperti apa proses pembuatan wayang kulit berlapis emas ini?
Beda dengan wayang pada umumnya. Memanfaatkan rumahnya di Jalan Rumpuk, Kelurahan Kertosari, Kecamatan Babadan, Ponorogo, Isianto membuat sebuah wayang kulit istimewa. Selain mengutamakan detail dalam pahatan dan ukiran, wayang buatannya.
Berlapiskan emas 21 karat. Bahkan kulit yang digunakan pun bukan kulit sapi.
Melainkan kulit kerbau bule yang didatangkan dari Suriname dan India.
Bapak lima anak ini sudah menekuni kerajinan wayang kulit berlapiskan emas ini mulai awal tahun 2000-an.
Saat itu banyak peminat yang menginginkan wayang spesial.
Baik dari segi pahatan maupun warna wayang kulit itu sendiri.
Tak hanya jutawan Indonesia.
Peminat wayang kulit berlapiskan emas buatannya pun sudah merambah hingga mancanegara mulai Inggris.
Serta sejumlah negara maju lainnya.
Sementara untuk harga wayang kulit berlapis emas.
Dibanderol mulai dari 4 juta hingga puluhan juta rupiah.
Tergantung jenis tokoh wayang dan banyaknya lapisan emas yang dibutuhkan.
Ya memang penggemar saya wayang itu karena saya.
Jadi orang itu justru.
Kalau orang tamu datang ke sini mintanya yang paling bagus.
Jadi ya itu, sehingga saya harus bikin yang paling bagus.
Tak hanya membuat wayang kulit.
Isyanto juga membuat ukiran wayang kulit geber.
Yang diklaim baru pertama kali ada di Indonesia.